Dua sama si Heni.
Berarti 4 sama si Jamila.
Ti, lu mau ke mana?
Lu mau ke mana? Ngadu ke emak?
Tati mau ke warung.
Abang antar ya.
Antar aja tuh mantannya.
Ya pagi-pagi udah ngambek.
Terus abang maunya tadi ngambeknya kapan?
Malam aja pas abang udah tidur.
Eh, mau ke mana lagi?
Mau kunci pintu.
Potati dari mana?
Dari rumahnya.
Potati sama Bang Ojak indah ada apa-apa kan?
Ah, masa ngojek tapi pelukannya mesra banget.
Eh, mungkin Bang Ojak cuma takut Jamila jatuh.
Berat ke belakang.
Jadinya Bang Ojak nyuruh Jamila peluk erat-erat.
gak usah marah po
Ndak.
Tadi mah.
Gimana yang?
Besok kita jadi ke makam.
Abang kagak makan?
Makan sama mantan.
Ternyata tadi pagi.
Surya ke rumahnya Ani.
Terus ada orang yang ngerjain Surya.
Gue yang ngerjain Surya.
Soalnya kelihatan banget.
Kamu gak suka sama Surya.
eh tadi apaan sih main dorong dorongan
Astagfirullahaladzim.
Pokoknya abang tidur.
Cari makan yuk.
Kamu belum makan malam, Jak?
Juga. Nggak bete, nggak bete, nggak bete, bete.
Ntar kita ke makam jam berapa ya?
Ya, ntar kita ke makam jam berapa?
Kalau ditanya jawab ngapa?
Tati kalau ditanya diem aja berarti Tati nggak mau jawab.
Marah kenapa sih?
Tau, tanya aja sama mantan abang.
Oh, jadi mantan abang ada banyak?
Tat, ya elah bang bercanda.
Dua sama si Heni.
Tiga sama si Rini.
Berarti 4 sama si Jamila.
Nah, kalau sama Jamila jadinya lima.

Ngadu ke emak.
Abang antar ya.
Antar aja tuh mantannya.
Ya pagi-pagi udah ngambek.
Terus abang maunya Tati ngambeknya kapan?
Siang, malam, subuh.
Malam aja pas abang udah tidur.
Eh, mau ke mana lagi?
Mau kunci pintu.
Rika masih bingung, Kakak.
Sebenarnya sih Rika mau pindah kerjaan.
Tapi Rika takutnya malah jadi ngerepotin.
Angga, udah dulu ya.
Rika mau berangkat kerja.
Kok nggak pegangan?
Gak jalan.
Lagian lo sama Jamila aja cemburu.
Bagaikan bidadari lagi jalan di surga terus kesandung.
Nemplok dah di hati abang.
Lo belah dada abang.
Terus sama fotonya juga lagi senyum.
Tapi lagi manyun karena keseringan diomelin.
Nah, kalau udah senyum gini, mau ya abang anterin ke warung?
Tapi ntar kalau ada gajlukan hati-hati.
Kenapa lagi sih?
Sampai sini aja, Neng.
Rika berangkat dulu ya, Kakak.
Udah punya suami, punya anak, masih deketin suami orang.
Idih, gue punya suami, gue punya anak, tapi nggak ngedeketin suami orang.
Terus kemarin ngapain meluk-meluk suami orang?
Gak usah pura-pura bingung deh.
Kata Bu Nurmala kemarin lo meluk-meluk Bang Ojak sambil mermelek-mermelek.
Abis, ojek bawa motornya kenceng banget.
Ngelewati lobang terus nggak ngerem.
Kalau gua jatuh terus ngejengkang ke belakang gimana?
Kok lo ketawa?
Gue ngebayangin lo jatuh ngejengkang ke belakang.
Jadi sampai sekarang belum ketahuan siapa yang ngerjain Surya.
Jangan-jangan Surya bohong, Pur.
Bisa jadi dia nyari perhatian Neng Ani, biar Neng Ani peduli sama dia.
Kalau dia datang lagi, kamu samperin.
Terus tanya, sebenarnya ada apa?
Bener juga ya.
Ah, gue udah tahu.
Pur, Surya hebat ya.
ayo pur jangan kalah